Bu, kalau misalnya ibu guru teh perlu bantuan apa apa yang berat, yang ringan.
Jangan sungkan-sungkan, Bu. Bilang aja sama.
Mertua saya. Mertua saya ini orang paling baik di desa ini.
Sering ngebantu ya, Mak ya.
Emak tahu kamu bakal ke sini, Ceng.
Iya, Mak, tadi teh kebetulan habis nambel ban.
Terus lewat sini lihat Ibu Guru Yola.
Ibu Guru Yola kan orang baru di sini, jadi harus disapa.
Itu seperti orang ya.
Lari kamu.
Eh, jangan lari.
Itu teh.
Jangan lari kamu.
Ini Kang, tadi saya ngeliat orang.
Endap-endap bawa TV.
Ke belakang, Kang Asep.
Jangan-jangan udah kabur, Pak.
Kalau dia kabur, pasti kelihatan sama saya.
Kayak suara si Mulyadi.
Teriak teriak ada apa ini?
Ya udah kita cari, Pak.
Kita gebukin sampai kapok.
Harus sampai dapat.
Suaranya di belakang.
Pak Mulyadi yang lihat.
Tadi saya ngeliat orang.
Endap-endap bawa TV sama tas. Kok terbalik posisi?
Gimana? Kita cari lagi malingnya. Ayo, ayo.
Woi maling, keluar atuh.
Ke mana itu maling?
Keluar, ayo sini.
Kayaknya mah sudah kabur, Sep.
Saya teh pengen mukulin pisan.
Untung malingnya sudah kabur.
Kalau malingnya sampai dapat sama kamu.
Kamu gebukin, kamu mau masuk penjara?
Udah ah, saya mau pulang saja.
Thank you.
jangan melahirkan diri

Sekarang kamu harus cari tahu makanan kesukaan Bagja.
Ingat ya deh.
Kebahagiaan suami itu kalau perutnya kenyang.
Meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi.
Rajiun.
Muter dulu ke rumah bu guru desa.
Ngapain dia ke sana tuh, Kum?
Masalah untuk kamu, Doi.
Enggak sih, Kum.
Emang kenapa tuh, Kum?
Nanti kamu pusing kalau kamu tahu.
Pusing kenapa tuh, Kum?
Doi, cara berpikirnya Aceng itu rumit.
Nanti kalau kamu ikutin cara berpikirnya.
Dia harus bagaimana, dia begini, kenapa dia begitu, kenapa dia begini.
Nanti kamu pusing.
Oh, gitu ya, Kum.
Bu, kalau misalnya ibu guru teh perlu bantuan apa-apa yang berat.
Yang ringan. Jangan sungkan-sungkan, Bu. Bilang aja sama.
Mertua saya ini orang paling baik di desa ini.
Sering ngebantu ya, Mak ya.
Emak tahu kamu bakal ke sini, Ceng.
Iya, Mak, tadi teh kebetulan habis nambel ban.
Terus lewat sini lihat Ibu Guru Yola.
Ibu Guru Yola kan orang baru di sini, jadi harus disapa.
Kan nggak enak kalau nggak disapa ya Bu ya.
Kalau gitu saya pamit ya, Maya.
Mari, Mak. Guru.
Ada satu lagi, namanya Kemet.
Umurnya beda, sudah tua, tapi kelakuannya sama.
Pokoknya kalau ada yang macam-macam kasih tahu emak.
Iya, Mak, siap.
Yang betah ya, Bu Guru.
Kasian anak-anak di sini gak ada yang ngawasin belajarnya.
Iya, Mak. Kan emang saya ditugaskan ke sini emang untuk itu, Mak.
Kalau gitu emak permisi.
mak mau bayar listrik

enfant dabei pasan imun